Berikut daftar perolehan medali sementara di ajang SEA Games 2023 di Kamboja.
Berdasarkan situs resmi SEA Games Kamboja, hingga Senin pagi pukul 5.30 waktu Indonesia bagian Barat,
Perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 74 emas, 67 perak, dan 92 perunggu.
Raihan ini membuat Indonesia berhak bertengger di posisi 3 klasemen sementara.
Vietnam masih memimpin perolehan medali dengan 123 emas, 100 perak, dan 98 perunggu.